Ridwan Kamil akan menjadi satu dari 9 gubernur yang akan dilantik esok hari.
Kabar akan dilantiknya Ridwan Kamil menjadi Gubernur Jawa Barat sempat membuat dirinya bingung.
Selasa siang, Emil langsung mendatangi kantor wali kota di Balai Kota Bandung untuk mengemas barang-barang pribadinya.
Ridwan Kamil tidak menyangka jika dirinya akan dilantik menjadi Gubernur Jawa Barat besok.
Padahal sebelumnya ia mengetahui akan dilantik pada 27 September mendatang.
Dan berita pelantikan ini baru diketahui pada sekitar pukul 1 siang. Ya, per tadi pagi kan ada radiogram dari Kementerian Dalam Negeri. Di dalam radiogram itu Jawa Barat memang tidak tercantum ya untuk dilantik besok. Maka saya beri statement kan per tadi, nah, sekitar sejam yang lalu.
Kabar dari Dirjen Otonomi Daerah setelah berkoordinasi dengan istana, ternyata saya masuk ke pelantikan besok jam 5.
Jadi karena begitu ini hari terakhir, meeting-meeting tadi juga ada.
Keur gawe nya lagi ngurus banyak urusan Bandung ya saya batalkan.
Karena saya harus persiapan ke Jakarta untuk pelantikan jam 10 pagi besok sebagai Gubernur Jawa Barat.